Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengklaim nilai reproduksi virus COVID-19 di ibu kota mengalami penurunan.
Dari jumlah total 2.741 wilayah RW di Jakarta, saat ini 66 RW yang dinyatakan sebagai zona merah karena insiden rate masih tinggi.
Ada wilayah-wilayah yang masih perlu penanganan khusus.
Ini kita lihat titik-titiknya ada di situ.
Nanti kita akan melakukan pengendalian yang ketat.
Jadi pada wilayah yang di sana masih memiliki insiden rate yang tinggi, kita masih terus tetap perlu tinggal di rumah.
Segala kegiatan sosial ekonomi masih harus tutup.
Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Timur, dan Jakarta Utara masing-masing memiliki 15 RW berkategori zona merah.
Sedangkan Jakarta Selatan memiliki 3 RW.
Dan Kepulauan Seribu memiliki dua pulau yang berkategori zona merah.
Salah satu RW yang termasuk kategori zona merah dan harus menjalankan pembatasan sosial berskala lokal atau PSBL adalah RW 02 Kelurahan Petamburan, Kecamatan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Pengurus wilayah setempat menetapkan 10 rumah di sekitar tempat tinggal pasien COVID-19 sebagai pusat zona merah wilayah dan warga yang tinggal di dalamnya diharuskan memiliki surat izin dari pengurus.
RW jika ingin keluar wilayah untuk urusan tertentu.
Dimas Akbar yang bekerja di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan harus memiliki surat izin keluar masuk wilayah untuk keperluan kerja.
Dengan stempel dari pengurus RT 06 dan RW 02 Kelurahan Petamburan karena bertempat tinggal di dekat rumah pasien COVID-19.
Saya kan ikutin aturan pemerintah aja, cuman di sisi lain kan saya punya kesibukan sendiri, yaitu kerja kan.
Cuman dari kantor.
Saya minta surat izin buat kerja biar RT, RW, sama warga yang lain tuh tahu. Gitu.
Makanya saya minta surat izin buat keluar wilayah zona merah.
Pengurus wilayah menetapkan RT 06 sebagai area wajib masker, membuat titik-titik cuci tangan, dan semua akses masuk ditutup bagi warga dari luar wilayah.